Jelang larangan mudik yang mulai diberlakukan Jumat 24 April 2022.
Sejumlah pemudik terlihat di Terminal Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Hingga Rabu malam masih ada aktivitas para calon penumpang yang ingin pulang ke kampung halaman.
Salah satunya Robin, yang sudah tidak lagi memiliki penghasilan dari tarikan ojek.
Ia dan anak-anaknya memutuskan mudik hingga pandemi COVID-19 ini berakhir.
Pati. Pati, Jawa Tengah Pak ya? Ya. Ini dalam rangka apa nih Pak?
Ya pulang kampung aja, di sini udah beban hidup susah, makanan mahal, nggak bisa kerja.
Pendapatan nggak ada, Pak.
Ya Gojek kan nggak bisa GoRide, nggak bisa.
Menurut Komandan Regu Terminal Tanjung Priok, lonjakan para calon pemudik diprediksi terjadi pada Kamis 23 April.
Untuk saat ini kita masih di atas normal pun masih di bawah normal.
Masih belum terlalu banyak lah.
Larangan mudik yang dikeluarkan Presiden Jokowi juga memicu kepanikan warga Pulau Raas yang bekerja di Pulau Bali.
Mereka pun ramai-ramai mudik lebih awal dan menyerbu pelabuhan kapal feri Jangkar Situbondo.
Petugas kapal pun sempat kewalahan mengatur antrean pemudik untuk memberi cairan sanitizer dan meminta cuci tangan sebelum masuk ke dek kapal.
Sementara itu, demi pulang kampung lebih awal, sejumlah pemudik tujuan Pulau Raas Madura
Nekat menaiki kapal kayu di Pelabuhan Jangkar Situbondo.
Mereka pun harus berbagi tempat dengan beragam barang di atas kapal.
Akibatnya, sejumlah penumpang terutama anak-anak terpaksa menumpang di dek kapal tanpa pembatas dan pelindung.
Mereka pun tidur berselimutkan cuaca dingin selama 6 jam perjalanan.
Para pemudik berharap agar kapal feri yang melayani pelayaran ke Pulau Raas kapasitasnya ditambah.
Agar mereka tidak naik kapal kayu yang minim alat keselamatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.